Front Pembela Islam menyatakan tidak akan memperpanjang surat keterangan terdaftar atau SKT di Kementerian Dalam Negeri.
Hal itu disampaikan oleh Ketua Umum Ahmad Sabru Lubis.
Ia menegaskan tidak memerlukan surat tersebut.
Dikutip dari cnnindonesia.com, FPI menyatakan tidak membutuhkan SKT.
Karena selama ini merasa tidak membutuhkan bantuan dari pemerintah.
Masa berlaku SKT FPI sebagai ormas telah habis sejak Juni
FPI tidak perlu memperpanjang rekomendasi.
Bahkan males memperpanjang rekomendasi, toh nggak ada gunanya.
Terdaftar tidak berguna buat FPI.
Karena FPI itu tidak pernah minta bantuan sama pemerintah.
FPI jalan sendiri tanpa mesti mendaftar.
Sebelumnya Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian menyampaikan bahwa
Visi dan misi Front Pembela Islam.
Sebagaimana yang tertuang di dalam anggaran dasar anggaran rumah tangga.
Organisasi kemasyarakatan tersebut masih menjadi masalah.
Dalam proses perpanjangan izin surat keterangan terdaftar atau SKT.
Tito menjelaskan bahwa visi dan misi FPI itu.
Masih menjadi masalah karena menuliskan penerapan Islam secara kafah.
Di bawah naungan Khilafah Islamiyah.
Melalui pelaksanaan dakwah, penegakan hisbah, dan pengawalan jihad.
Menurutnya, hal ini menjadi poin yang tengah didalami.
Karena memunculkan beragam pertanyaan.
Dan terkesan menggunakan bahasa yang kabur. Iya, Front Membela Islam atau
FPI menegaskan tidak akan memperpanjang surat keterangan terdaftar.
Di Kementerian Dalam Negeri.
Ini menjadi bagian dari polemik perpanjangan izin FPI yang sempat mencuat.
Pemerintah mengatakan FPI tersandung.
ADART yang tertuang dalam visi misi karena tercantum kata khilafah misalnya.
Apakah ini kemudian menjadi bentuk ketegasan pemerintah?
Atau justru pengangkangan terhadap kebebasan?
Dan mengapa kemudian FPI sampai tidak memperpanjang SKT-nya?
Kami akan coba ulas malam hari ini.
Di studio sudah ada Mas Guntur Romli sebelah kiri saya.
Intelektual Muda NU.
Selamat malam, Mas Guntur.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan ada Bang Refli Harun.
Pakar Hukum Tata Negara.
Selamat malam, Bang Refli.
Kami juga masih mencoba untuk menelpon Sekretaris Umum FPI.
Munarman yang tidak bisa hadir di studio malam hari ini.
Saya akan mulai dulu dari Bang Refli kalau begitu.
Bang Refli, ini kita bicara dulu secara substansi ya.
Secara aturan begitu.
Ketika kemudian ada organisasi yang tidak ataupun memutuskan.
Tidak memperpanjang SKT-nya.
Dampaknya menurut Anda apa?
Konsekuensi hukumnya secara logis apa kemudian bagi eksistensi organisasi ini?
Misalkan katakanlah FPI misalnya.
Iya, jadi gini.
Yang namanya organisasi massa ya.
Itu kan terbagi dua ya.
Pertama berbadan hukum dan tidak berbadan hukum.
Kalau dia berbadan hukum, dia yayasan atau perkumpulan.
Itu daftarnya ke Kementerian Hukum dan HAM.
Sebagai right person.
Jadi sebagai badan hukum yang bisa menyandang hak dan kewajiban.
Kalau dia tidak berbadan hukum.
Maka dia daftarnya ke.
Kementerian Dalam Negeri.
Bukan untuk mendapatkan status apa apa.
Tapi hanya mendapatkan surat keterangan terdaftar.
Karena dia kan tidak berbadan hukum.
Nah, kalau dia mendapatkan surat keterangan terdaftar.
Maka secara formal lebih gampang melakukan kegiatan kegiatan.
Misalnya termasuk juga kalau mendapatkan bantuan pemerintah.
Kan banyak sekali yang namanya pembinaan pemerintah.
Kalau diundang mungkin dapat prioritas dan lain sebagainya.
Tetapi kita harus pahami bahwa.
Yang namanya ormas di republik ini banyak sekali jumlahnya.
Dari Sabang sampai Merauke.
Jadi ada yang terdaftar, ada yang tidak.
Dan kadang kadang ada juga yang memang tidak perlu mendaftar.
Karena memang dia merasa tidak butuh katakanlah apa apa dari pemerintah.
Seperti yang dikatakan oleh FPI ya, tidak ada gunanya, tidak perlu apa-apa.
Contoh misalnya kalau saya ketua alumni misalnya kan.
Ya itu juga organisasi kan sebenarnya.
Kan semua organisasi itu kan.
Sebenarnya kan ada state organization dan non state organization.
Walaupun salah kaprah semuanya disebut ormas.
Oke, nah Ormas FPI eksistensinya bagaimana ke depan kalau begitu Bang Refli?
Kalau kemudian tidak memperpanjang SKT ini.
Ya secara hukum nggak ada masalah.
Yang paling penting adalah dia tidak melanggar hukum saja.
Yang namanya surat keterangan terdaftar itu.
Bukanlah sebuah eksistensi.
Tetapi itu adalah sebuah.
Formalitas yang dibutuhkan kalau memang nanti berhubungan dengan negara.
Ya tadi misalnya minta program bantuan dan lain sebagainya.
Atau misalnya minta training dan lain sebagainya.
Aktivitas masyarakat itu karena dia dilindungi konstitusi.
Kebebasan berserikat dan berkumpul.
Maka ya sah sah saja. Yang tidak boleh adalah melanggar hukum.
Nah, kalau Anda mau melanggar hukum.
Ini bukan soal terdaftar atau tidak terdaftar.
Atau berbadan hukum atau tidak berbadan hukum.
Siapa pun yang melanggar hukum.
Ya tentu akan diproses.
Dan kalau misalnya sebuah organisasi itu dianggap melanggar hukum.
Dan itu katakanlah pelanggaran hukum yang sangat substantif.
Ada due process of law untuk membubarkan organisasi tersebut.
Dan dinyatakan terlarang.
Jadi secara eksistensi sebetulnya ada ataupun tidak SKT.
FPI masih bisa berjalan begitu Bang Refli ya.
Tapi kemudian ini hanya masalah secara formilnya saja begitu.
Artinya tidak konsekuensi, tidak mendapatkan bantuan dan lain sebagainya.
Seperti itu ya secara aturan.
Kecuali kalau misalnya ada gugatan ke pengadilan.
Kalau kemudian pengadilan menyatakannya sebagai organisasi terlarang.
Saya mau garis bawahi ya.
Perpu Ormas yang menjadi undang-undang itu.
Sesungguhnya punya kelemahan.
Dia itu kan kalau misalnya dianggap melanggar sesuatu.
Itu ada sanksi administratif.
Nah, sanksi administratifnya itu dua.
Pencabutan status badan hukum.
Atau pencabutan sebagai SKT-nya.
Surat keterangan terdaftar.
Padahal kita tahu bahwa eksistensi sebuah ormas itu.
Tidak digantungkan dari surat keterangan terdaftar.
Tapi dari secara real dia mengadakan kegiatan berserikat.
Berkumpul mengeluarkan.
Itu jangan lupa.
Aktivitas itu tidak boleh melanggar.
Oke baik, Mas Guntur.
Sejak awal polemik perizinan ini kan sebetulnya ada banyak penolakan begitu.
oke baik mas guntur

Anda melihatnya bagaimana kalau kemudian FPI memutuskan untuk tidak melanjutkan perpanjangan SKT ini?
Apakah memang menurut Anda memang secara organisasi
Masih layak atau tidak sih sebetulnya FPI ada di tengah-tengah masyarakat?
Karena kan sebetulnya gini.
Kalau masalahnya adalah soal ikrar ataupun komitmen terhadap Pancasila.
Kan sudah dibuktikan ada ikrar terhadap Pancasila.
Setia terhadap NKRI juga Pancasila.
Apa masalahnya, Mas Guntur?
ya kalau menurut saya
Kalau menurut saya kalau.
Memang FPI tidak memperpanjang pengurusan SKT.
Ya itu hak mereka.
Mungkin mereka sudah putus asa mau memperpanjang SKT.
Karena kan sejak awal.
Mendagri juga sudah menegaskan bahwa ada masalah di pasal 6 di ADRT nya FPI.
Yaitu penyebutan khilafah Islamiyah.
Dan itu juga ada presiden sebelumnya.
Bahwa ada Hizbut Tahrir yang sudah dibubarkan karena dianggap sudah diputuskan di pengadilan.
Bahkan itu juga sudah sampai ke MA.
Cita-cita tentang khilafah.
Penegakan khilafah Islamiyah itu bertentangan dengan Pancasila.
Jadi itu adalah hal yang sangat mendasar ketika kita bicara soal peraturan ya.
Soal aturan yang ada di negeri ini.
Meskipun sudah ada kemajuan dong.
Sudah ada keterangan setia terhadap NKRI dan juga Pancasila.
Saya juga ingin mengutip dari Pak Mahfud ya.
Bahwa soal materai 6.000.
Kemudian di situ ada ikrar kesetiaan pada Pancasila, itu tidak bisa menggantikan ADART.
Dan kita sudah berdiskusi apa dari awal.
Dari televisi di sini, kemudian di mana-mana.
Juga ketemu dengan Ketua Umum FPI, Ustadz Sobri Lubis.
Kita juga mengusulkan kenapa sih tidak mau mengubah dari ADRT tersebut.
Kenapa? Apa masalahnya?
Kalau saya melihat kan.
Itu juga ada pertanyaan sebetulnya begitu ya.
dan itu kalau saya melihat adrt fpi dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Itu mencantumkan Pancasila dan UUD.
Tapi kenapa di periode setelahnya itu
UUD 45 sama Pancasila itu dihapus, ya kan?
Kemudian disebutkan soal khilafah Islamiyah.
Makanya yang disebut ada proses radikalisasi di FPI saya sebut.
Dari sebelumnya yang benar-benar mencantumkan UUD 45 dan Pancasila.
ADART sebelumnya, kemudian tiba-tiba itu dihapus.
Kemudian diganti dengan khilafah.
Meskipun sudah dijelaskan sebetulnya apa definisi khilafah yang kemudian dipersepsikan begitu ya.
Digambarkan oleh rekan rekan FPI.
Dan itu menurut mereka tidak bertentangan apa pun dengan.
Paham di negara ini.
Ya karena penjelasan mereka kan juga bertentangan dengan apa definisi sebenarnya khilafah Islamiyah.
Misalnya mereka mengeles bahwa khilafah Islamiyah itu bukan dalam soal negara.
Tapi misalnya kayak Uni Islam, Uni Negara Islam.
Ada mata uang bersama.
Sendiri bersama begitu.
Itu bukan khilafah Islamiyah.
Kalau itu sudah ada namanya Oki.
Organisasi kerjasama negara negara Islam.
Itu kan sudah ada.
Tapi kalau khilafah Islamiyah.
Dalam literatur sejarah dan ilmu politik di dunia Islam.
Khilafah Islamnya adalah buah cita-cita Islam politik yang ingin menegakkan negara khilafah.
Nah, masalahnya kan memang khilafah itu memang berbeda-beda.
Tapi tujuannya sama.
Apakah khilafahnya Hizbut Tahrir?
Apakah khilafah negara khilafahnya ISIS?
Sama-sama atau Darul Islamnya DI.
Itu kan sama-sama menginginkan ada negara Islam.
Tapi prosesnya mungkin yang berbeda.
Tapi tujuannya adalah kepemimpinan ya.
Dan itu tidak mengakui secara teritori ada negara dan sebagainya.
Itu sebenarnya khilafah Islamiyah.
Nah, kalau FPI itu mau bikin definisi sendiri.
Ya itu kan bertentangan dengan pemahaman umum dalam ilmu politik Islam.
Jadi problemnya menurut Anda ketika tidak memperpanjang SKT.
Atau mungkin SKT-nya agak sulit diberikan oleh pemerintah.
Adalah karena ADART-nya tadi itu.
Ya, ADRT itu salah satu apa yang sudah disampaikan oleh Pak Mendagri.
Bahwa itu ada salah satu.
Hal yang mendasar.
Ya memang harus adil kita.
Kalau Hizbut Tahrir.
Dianggap bertentangan dengan Pancasila.
Karena tujuannya mendirikan khilafah Islamiyah.
Kenapa FPI malah mau diperpanjang?
Kan itu kan kita juga mempertanyakan, ada apa?
Padahal kan tujuannya adalah ini demi tegaknya.
Undang-Undang Ormas tahun 2016.
eh nomor enam belas tahun dua ribu tujuh belas
Dan itu kan tidak hanya.
Intinya kan bukan melarang khilafah Islamiyahnya ya.
Tapi kan dianggap bertentangan dengan Pancasila.
Mau Anda negara Islam.
Mau Anda negara komunis.
Itu kan bertentangan negara dengan prinsip Pancasila.
Maka itu tidak diperbolehkan di negeri ini.
Kan konsekuensinya kan seperti itu.
Dan kita juga meminta.
Atas nama keadilan.
Ya atas nama juga persamaan di depan hukum.
Yang bertentangan dengan Pancasila.
Sudah ada presidennya.
Maka itu ya memang jangan diperpanjang.
Jadi menurut saya.
Pemerintah itu hanya melakukan konsekuensi.
Dari adanya undang undang.
Dan mereka harus.
Jadi ini bentuk ketegasan menurut Anda?
Bukan kemudian ini adalah bentuk pengekangan terhadap.
Karena kemudian FPI kok serasa rasanya seolah olah pemerintah ini ya.
Seolah-olah mempersulit memberikan izin terhadap PPI.
sejak kemudian izinnya habis di juni dua ribu sembilan belas
Refli udah bilang.
Kita di sini organisasi ribuan.
Kan semua tidak terdaftar.
Dan itu tidak ada masalah dalam.
Kebebasan di negeri ini.
Kalau itu memang ada organisasi yang ditangkap.
Kemudian dilarang dan sebagainya.
Nah, itu baru pelanggaran terhadap kebebasan.
Tapi ini enggak.
Selama ormas itu.
Perkumpulan itu tidak bertentangan dengan Pancasila.
Dan tidak menyebarkan.
Katakanlah yang anti terhadap dasar dasar negara ini ya.
Itu yang kita.
Tapi tadi konsekuensinya dari Bang Refli katakan.
Sebetulnya secara eksistensi tidak banyak berpengaruh ya Bang ya?
Kalaupun soal skt.
nah ini wilayah yang ngeri ngeri sedar
Jadi kan saya pakai standar hukum dulu ya.
Jadi SKT itu sudah saya katakan.
Tidak merupakan gantungan dari eksistensi sebuah ormas.
Banyak sekali ormas yang tanpa SKT.
Terutama kayak saya ini ketua dua alumni.
Alumni SMA sama alumni S3 kan.
Nah, itu kita not necessary untuk mendaftar ke Kementerian Dalam Negeri.
Malah diketawain ya kan, strukturnya juga nggak jelas.
Dan lain sebagainya dan lain sebagainya.
Tapi kita bisa mengadakan kegiatan.
Bahkan kita mengadakan rilis dan lain sebagainya boleh saja.
Tetapi yang kita harus pahami juga bahwa memang ada dua undang undang yang berlaku.
Pertama adalah undang-undang pertama, undang-undang ormas.
Yang tahun 2013, kedua yang 2017.
Nah, dua undang undang itu sebenarnya memang memiliki aturan untuk bisa memban ya.
Melarang organisasi masyarakat yang ada.
Dan itu harus jelas.
Pertama melalui jalur pengadilan, kedua melalui jalur pra pengadilan.
Saya mengatakan pra pengadilan. Ya, kenapa pra pengadilan?
Karena tadi melalui Perpu Ormas yang saya sendiri tidak setuju sih.
Itu bisa dalam tanda kutip membubarkan ormas.
Tapi bahasanya yang kadang kadang nggak dipahami masyarakat.
Pembubaran itu dengan mencabut tadi SKT nya dan mencabut status badan hukumnya.
Tapi kalau memang orang itu nggak ada SKT, apa yang mau dicabut?
Kan kira-kira begitu. Karena pembubaran ormas atau pernyataan ormas terlarang itu.
Secara sanksi administratif menurut Perpu Ormas yang kemudian menjadi undang-undang.
Harus didahului oleh peringatan.
Peringatan 7 hari kerja, lalu kemudian penghentian kegiatan kan begitu.
Lalu kemudian baru deklarasi oleh negara bahwa ormas ini dilarang atau dihentikan.
Selama itu tidak ada.
Maka ormas apa pun bisa melakukan kegiatannya.
Nah, itu.
Makanya saya bilang ini wilayah ngeri-ngeri sedap.
Karena kalau misalnya hitungannya bahwa diperpanjang dan tidak diperpanjangnya SKT.
Ya saya katakan, jangankan pernah ada SKT, tidak pernah sama sekali ada SKT pun boleh mengadakan kegiatan.
Sekarang pilihannya adalah mau pengadilan ya, ada due process of law, undang-undang yang menurut saya jauh lebih baik.
Karena kalau pengadilan itu akan membuktikan secara substantif apakah memang ini dasar ideologi program kegiatannya bertentangan Pancasila.
Kita bicara soal dasarnya, Bang Refli Harun.
Menurut Anda tepat tidak kemudian kalaupun alasan Mendagri tadi dikatakan oleh Mas Guntur Romli juga bahwa ini kan soal ADART-nya bertentangan dan sebagainya.
Tepat tidak kemudian itu menjadi dasar bahwa agak dipersulit izin terhadap FPI ini?
Atau kemudian tepat juga tidak?
Kalau FPI pada akhirnya memutuskan untuk oke lah kita tidak usah memperpanjang SKT saja karena kita juga bisa mandiri kok.
Tapi kita jawab nanti, Bung Refli.
Kita bahas, kami harus break.
Kami akan segera kembali sejeda berikut ini.
Oke, Anda kembali bersama kami di Layar Demokrasi.
saya masih bersama
Masih bersama dengan Mas Guntur Romli dan juga Bang Refli Harun.
sebelum saya ke mas guntur lagi saya ke bang refli
Melanjutkan yang tadi, tepat tidak menurut Anda, Bang Refli, langsung saja. Pemerintah beralasan demikian soal ADART sehingga kemudian agak tidak dikeluarkan izin perpanjangan itu.
Atau mungkin juga langkah FPI yang pada akhirnya udahlah males memperpanjang SKT gitu.
Ya, ini saya kira hal yang aneh sebenarnya. Kenapa?
Undang-undang Ormas ya tahun 2013 itu 17 awalnya memang dimaksudkan agar ormas-ormas yang ada itu mendaftarkan diri.
Karena terlalu banyak dianggap ormas yang dalam tanda kutip ya, OTB, organisasi tanpa bentuk. Gitu.
Bisa bikin statement apa, tiba tiba kalau dicek nggak ada ya kan. Ada organisasi yang cuma satu orang.
Ketuanya dia, wakilnya dia, sekretarisnya dia, dan tidak ganti-ganti 20 tahun terakhir. Ada teman saya begitu.
Nah, karena itu kemudian mau ditertibkan dengan cara mendaftar kan.
Kalau misalnya ada ormas yang mendaftar malah ditolak pendaftarannya, itu sesungguhnya agak aneh.
Tapi kan kita kan keanehan itu muncul karena memang ada sebabnya tentunya ya.
Nah, sebabnya kan soal ADART dan lain sebagainya. Nah,
Menurut saya, saya mengatakan begini, kan tinggal siapa yang mau berkompromi kan.
Misalnya FPI mau berkompromi, ya dia barangkali mengubah ADART yang mencantumkan khilafah dan lain sebagainya.
Agar kemudian tidak susah bagi dia untuk melakukan kegiatan kegiatan.
atau kadang kadang menurut saya beberapa hal
Menurut saya beberapa kegiatan juga bermanfaat ya, beberapa kegiatan.
Tapi sekali lagi saya katakan, tidak ada satu organisasi di republik ini yang boleh melanggar hukum.
Termasuk juga misalnya mengambil alih peran penegak hukum nggak boleh juga.
Jadi memang kita harus kalau kita mau berkonstitusi ya, berhukum, karena kebetulan kan kita negara hukum.
Ya memang kita harus patuh pada hukum, itu masalahnya.
Apa pun itu organisasinya ya.
Iya, apa pun itu organisasinya begitu.
Karena itu menurut saya.
Ya memang dua pihak ini harus jelas posisinya.
Karena kalau misalnya sekarang seperti ini menolak pendaftaran, ini kemudian tidak mau mendaftar, ya kan?
Maka ya akan muncul terus debat seperti ini, tidak ada kejelasan gitu.
Saya tidak ingin mendorong bahwa apa organisasi ini dibubarkan atau tidak dibubarkan.
Karena itu bukan sikap saya, karena saya orang yang pro konstitusi gitu ya.
Tapi intinya harus ada kejelasan gitu.
Jadi kita harus sepakat bahwa naungan kita adalah Pancasila dan Undang Undang Dasar 1945 sebagai hukum tertinggi kita.
Nah, implementasi ke bawahnya itulah yang kadang-kadang sering sekali ada dispute, perdebatan.
Kita tahu bahwa ada beberapa partai politik misalnya yang mencantumkan azas Islam misalnya kan.
Sebagai ciri selain Pancasila dan Undang Undang Dasar 1945.
Kalau itu misalnya tidak dieksplorasi lebih jauh, nggak ada masalah.
Tapi begitu dieksplorasi lebih jauh.
Justru ada temuan-temuan begitu ya.
Bisa menjadi persoalan. Padahal kalau cuma dicantumkan doang ya, itu nggak ada masalah.
Karena Islam itu ya agama, dia mengurus soal apa saja.
Jadi nggak mungkin juga kalau itu kan ciri.
Oke, baik, baik. Mas Guntur, Anda punya pandangan sama atau ada yang berbeda?
Tapi sebenarnya gini Mas Guntur, sebenarnya gini.
Tadi Bang Refli katakan soal kegiatan juga.
Apakah memang eksistensi FPI ini selain kemudian karena tidak memperpanjang,
Menurut Anda secara kegiatan sebetulnya apa sih yang menjadi masalah dari organisasi ini sebetulnya?
Ya, pertama kan soal SKT sudah jelas bahwa itu ada soal ADRT.
Kemudian yang kedua ya kita bicara soal rekam jejak.
Rekam jejak organisasi ini selama berapa 20 tahun belakangan ini.
Ya mungkin saja ada kegiatan-kegiatan yang bersifat positif, sosial, kemanusiaan.
Ya kita tidak menutup mata.
Tapi kan juga ada tindakan tindakan yang melawan hukum.
Nah, kembali ke ADART FPI itu ada istilah al-hisbah di FPI itu.
Al-Hisbah itu artinya adalah penegakan hukum.
Jadi ini kalau ada FPI melakukan sweeping, ya itu memang sesuai dengan organisasi mereka, ADRT mereka.
Itu hisbah, penegakan hukum.
Nah, ini yang saya sebut, ini sudah mencantumkan khilafah, kemudian perannya juga mau mengambil alih penegakan.
Hukum, polisi. Ya, ini berbahaya.
Hisbah itu kan hanya boleh dilakukan oleh aparat hukum, oleh penegak hukum.
Misalnya atau dengan nama lain, Hisbah kan dilakukan misalnya di Aceh.
Tapi kan Aceh punya undang-undang sendiri.
Dan yang melakukan hisbah siapa? Pemerintah daerah, bukan ormas.
Maka ada namanya istilah wali hisbah.
WH di Aceh.
Nah, di sini FPI mencantumkan Hisbah sebagai salah satu tugas dia dalam ormas.
Ini kan berbahaya mengambil alih polisi, penegak hukum gitu loh.
Jadi soal khilafah, kemudian hisbah.
Kemudian juga ada hal lain, yaitu adalah tindakan tindakan apakah bersifat individu atau bersifat kelompok.
Dalam kegiatan kegiatan yang ya kalau kita buktikan terbukti di pengadilan bahwa ada kekerasan.
Kemudian juga ada kasus kasus yang lain ya, yang sangat mudah kita lihat, kita Google misalnya.
Jadi deretan-deretan dari ARDRT, kemudian juga dari rekam jejak FPI selama 20.
Tahun ini. Itu yang saya kira.
Itu yang menyebabkan bahwa ada.
Keengganan pemerintah untuk.
Memberikan perpanjangan pada.
Oke, tapi kan itu juga harus berlaku dengan
Untuk semua organisasi sebetulnya kan.
Mas Guntur, kalau mau dicek rekam jejak.
Mana yang melanggar hukum dan lain sebagainya itu kan harus.
Untuk fair dong untuk semuanya.
Ya betul, saya setuju.
Tapi saya bisa tambahkan soal ini ya. Saya setuju.
Menyelesaikan persoalan di dua fora ya.
Dua tempat ya.
Tempat pertama adalah.
Tindakan-tindakan yang secara aktual dilakukan.
Organisasi. Kalau itu.
Memang melanggar hukum harusnya ditindak.
Nah, cuma kadang-kadang penegak hukum kita.
Kan agak gimana begitu ya.
Nah, itu menurut saya kan harus.
Tegas. Jadi kalau misalnya.
Ada organisasi yang melakukan pelanggaran.
Hukum tidak peduli apa.
Organisasinya, misalnya apakah dia.
Pro pemerintah atau tidak, harus ditindak.
Nah, ditindaknya.
Itu biasanya orangnya, oknumnya.
Nah, itu satu fora.
Nah, fora kedua yang lebih
Substantif adalah tentu visi, misi, dan.
Program. Seperti halnya.
Kalau bertentangan dengan Pancasila dan
undang undang seribu sembilan ratus empat puluh lima bisa dibubarkan tapi
Melalui Mahkamah Konstitusi. Nah, ini.
Juga bisa dibubarkan kalau visi misi dan.
Programnya, bertentangan dengan Pancasila dan.
undang undang seribu sembilan ratus empat puluh lima atau dia misalnya
Mengajarkan kekerasan dan lain.
Sebagainya. Tetapi tadi pilihannya.
Dua, Anda mau pakai jalur.
Pengadilan atau pakai jalur.
Yang non pengadilan atau pra.
Pengadilan. Nah, dua jalur ini.
Tentu ada tata cara.
Ada prosedurnya ya dilalui.
Dengan peringatan dan lain sebagainya. Tapi sekali lagi.
Yang saya harus garis bawahi adalah.
Namanya law enforcement, penegakan.
Hukum itu harus jelas, harus.
Tegas dan tidak pandang bulu. Jadi.
Kalau ada orang yang melanggar, ada.
Organisasi yang melanggar, maka.
Suddenly penegakan hukum harus jalan.
Jadi tidak boleh misalnya.
Ada misalnya penegakan hukum yang dilakukan.
Dan kemudian tidak.
Diapa-apakan. Nggak boleh.
Perkara dia misalnya katakan.
Anti pemerintah atau pro pemerintah.
Itu harus dikesampingkan begitu ya? Iya, harus dikesampingkan.
Yang jelas Anda tidak boleh gitu loh. Dua-duanya.
Tegas bahwa peran Anda.
Adalah peran non state.
Non negara, jangan mengambil alih peran.
Negara. Nah, ini yang menurut
Saya yang di negara sendiri.
Oke, itu kalau kita bicara tentu soal konteks hukum.
Begitu kan ini harus jelas. Baik, gimana Mas Guntur?
Ini supaya fair untuk
Semuanya, tidak hanya FPI kemudian yang.
Seolah olah kemudian quote unquote mungkin.
Diincar atau dipersulit dan lain sebagainya.
Saya setuju. Karena kan.
Setiap dalam isu yang soal FPI kan.
Kita tidak hanya melihat pada.
FPI nya atau apakah dia.
Tentang khilafah, tapi kan secara umum.
Itu yang bertentangan dengan Pancasila.
Dan sudah terbukti organisasi komunis.
Mana ada di negeri ini? Organisasi separatis.
Mana ada di negeri ini. Kenapa? Karena memang sudah.
Ada keputusan hal itu. Nah, cuma.
Kan sekarang ini kan menjadi berat ketika mereka.
Kelompok-kelompok ini memakai label.
Memakai jubah agama, khususnya Islam.
Demi misalnya menjalankan.
Kegiatan-kegiatan mereka yang melanggar hukum atau.
Bahkan cenderung kepada tindakan tindakan.
Terorisme, misalnya ISIS, Jamaah Islamiyah itu kan.
Ketika pemerintah tegas.
Terhadap kelompok ini dianggap anti Islam.
Nah, kalau FPI apa, Mas Guntur?
Karena bertentangan dengan Pancasila.
Ada kutipan ADRT tentang khilafah.
Islamiyah. Yang kedua adalah salah satu.
Peran FPI adalah hisbah, penegakan hukum. Itu kan.
Nggak boleh. Orang harus melakukan penegakan hukum.
Akhirnya ada sweeping sweeping.
Ilegal yang terjadi selama ini.
Nah, bagi saya setelah FPI.
Kemudian HTI, kemudian kelompok-kelompok.
Ini saya malah apa yang tadi disebutkan oleh.
Ketaatan kita kepada pencantuman.

Menurut saya ke depan itu apa pun ormas atau
partai polis itu harus mencantumkan ud empat puluh lima
45 dan Pancasila. Misalnya Partai Islam.
Ya boleh menambahkan Islam.
Nggak masalah, tapi UUD 45 dan Pancasila.
Itu harus. Salah satu yang menarik.
Menurut saya yang dilakukan oleh ormas.
Nahdlatul Ulama, NU.
NU itu secara misalnya sebagai ormas Islam.
Dia asasnya adalah Islam. Ya.
Tapi secara ormas yang ada.
Di Indonesia dia prinsipnya.
Adalah UUD 45 dan Pancasila.
Nah, sekarang kita lihat ada partai-partai.
Atau ormas-ormas Islam yang enggan ya.
Mau mencantumkan UUD 45.
Saya lihat ini ada agenda-agenda.
Mungkin mereka mau berkamuflase.
Tapi akhirnya tujuan mereka.
Bukan pada kesetiaan pada UUD 45.
Dan Pancasila, tapi ada.
Keinginan-keinginan nelayan yang
Jadi misalnya ke depan perlu ada.
Penegasan kita apakah.
Ormas ataukah partai politik atau.
Apa pun itu ada keharusan.
Dan Pancasila sebagai dasar yang harus.
Diakui. Mau setelah itu mau ditambahkan.
Tentang Islam, tentang nilai-nilai.
Lain nggak masalah.
Tadi Bang Refli katakan jangan-jangan kalau
Walaupun ditaruh, tapi kemudian.
Setelah dieksplorasi lebih jauh justru itu menjadi masalah. Maksud Anda itu, Mas Guntur, gimana?
mas tanda itu mas
Itu yang terjadi. Saya melihat ada partai politik.
Berasaskan Islam, nggak mau mencantumkan.
UUD 45 dan Pancasila, tapi punya.
Cita-cita yang berbeda.
Cuma sekarang mereka kan masih memanfaatkan.
Tentang kebebasan, soal hak asasi manusia.
Dan sebagainya. Tapi mereka itu memimpikan.
Hal lain gitu loh. Nah, ke depan.
Perlu ada nih penertiban penertiban ini.
Semacam seperti ini.
Tapi harusnya gini, Mas Guntur. Tapi
Saking semangatnya sampai begini-begini.
Tapi begini Mas Guntur, kalaupun kemudian tadi Anda katakan.
Ada FPI melakukan sweeping dan sebagainya.
Tapi kan tentu kita punya ada instrumen hukum kan.
Ada bisa ditindak secara hukum.
Kalau memang melanggar.
Ada aturannya. Kenapa kemudian ini menjadi
Tolak ukur menurut Anda bahwa ini memang
Perlu dipertimbangkan izin yang diberikan.
Kalau saya isunya bukan melindungi kepada.
Ormas organisasi, tapi lebih ke.
Melindungi orang. Kalau ada satu
Kelompok ya yang bisa menghimpun.
Kelompok-kelompok anak, katakanlah anak-anak.
Muda, tapi dia dicekoki, dia.
Indoktrinisasi dengan tujuan-tujuan.
Yang beda. Maka menurut saya lebih baik.
Kita mubarkan organisasi itu daripada.
Mengumpulkan anak muda dan meracuni mereka.
Dan kita harus menyelamatkan anak-anak.
Itu gitu loh. Dan ini yang
Terjadi. Selama 20 tahun misalnya kita.
Bicara anak-anak muda berkumpul dengan satu.
Kelompok, tapi tujuannya apa? Sweeping lah.
Kemudian pelanggaran hukum lah dan.
Sebagainya. Ini yang menurut saya kelompok itu yang.
Berbahaya gitu loh. Jadi.
Itu yang harus ditegakkan.
Bahwa dalam isu pelanggaran.
Hukum yang terjadi. Kita kan ya ini.
Disebutkan pelanggaran yang sistemik lah, yang
Dengan corak dan sama dan organisasi.
Yang sama, maka dari itu ada.
Perlu peninjauan kembali kepada.
Organisasi tersebut. Jadi tidak cukup pada.
Terlibat. Kalau dari Imam.
Besarnya kemudian sampai tokoh-tokohnya.
Pernah masuk penjara kasus kekerasan gitu loh.
Kita mau identikan apa?
Organisasi ini gitu. Oke. Gitu loh.
Itu yang saya maksud. Kalau cuma pengikut.
Kroco-kroco yang masuk penjara.
Menurut saya itu oknum.
Tapi kalau dari imam besarnya sampai petinggi petingginya gitu loh.
organisasi seperti ini gitu
Itu yang perlu ditinjau kembali.
Begitu semangat Jawa Timur ini langsung muncul.
Selain cincinnya yang muncul ya.
Bang Refli, tapi gini selain.
Kalau Anda melihat.
Sejauh ini tidak, sejauh kemudian kalau ini.
Dikatakan bahwa ini bagian dari pemerintah.
Kebebasan berorganisasi atau kelompok-kelompok.
Atau aturan ini, Anda melihat
Sejauh itu tidak sih sebetulnya dari Presiden FPI ini?
Jadi sekali lagi saya katakan.
Skt itu sendiri bukan.
Dasar untuk eksistensi.
Jadi SKT itu sebenarnya lebih pada formalitas ya.
Begini, waktu undang-undang.
Ormas yang tahun 2003.
Dibuat, sebenarnya kan alat.
Kontrol pemerintah. Jadi pemerintah.
Itu pengen semua ormas itu.
Mendaftar. Karena kalau dia tidak
Mendaftar kalau ada pelanggaran hukum dan lain.
Sebagainya misalnya. Tidak bisa ditindak. Sulit.
Ditindak. Karena kita tidak tahu.
Siapa penanggung jawabnya dan lain sebagainya.
Terhadap organisasi seperti itu.
Penindakan hukumnya adalah pada.
Person, orang. Tapi kalau
Dia terdaftar, maka kan.
Kita tahu tuh ketuanya siapa.
Art nya seperti apa dan lain sebagainya.
Hukuman itu bisa dua. Bisa.
Penegakan hukum terhadap orang per orangnya.
Bisa penegakan hukum terhadap.
Tapi sekali lagi.
Sebenarnya di level.
Kita jauhkan dulu FPI-nya ya.
Karena biasanya begitu masuk.
Unsur FPI sudah susah kita.
Yang namanya Undang-Undang Ormas 2000.
Itu ya undang-undang yang.
Karena itu tidak heran pada waktu itu.
Penolakannya luar biasa.
Bahkan saya dengar NU sama Muhammadiyah.
Saja waktu itu agak berkeberatan.
Karena ya keharusan.
Mendaftar itu kan sulit.
Bagi organisasi yang besar ini.
Karena kalau kita mendaftar itu kan.
Tidak hanya level di pusat.
Tapi level di daerah juga.
Dan kemudian kalau level daerah kan ada.
Provinsi, kabupaten, kota, mungkin jangan-jangan.
Kecamatan dan lain sebagainya.
Dan ini kan secara administratif.
Merupakan hal yang sangat besar.
Kalau yang mendaftar.
Cuma di atas saja kan gampang.
Tapi ini kan pendaftaran harus sampai Sampai. ke bawah.
Ke seluruh cabang. Nah.
Karena itulah sebenarnya ada penolakan untuk itu.
Tapi sebenarnya instrumen.
Untuk menjaga agar.
Ormas ini kemudian.
Tidak melanggar hukum, kemudian tidak.
Membahayakan itu ada di undang undang itu.
Ya itu tadi.
Sanksinya itu ada peringatan satu.
Peringatan dua, lalu kemudian.
Penghentian kegiatan, lalu kemudian.
Permohonan untuk dibubarkan.
Permohonan diajukan ke pengadilan.
Ormas itu sudah.
Tidak boleh melakukan kegiatan lagi.
Kalau dia melakukan.
Kegiatan dengan deklarasi pemerintah.
Itu ya bisa dianggap.
Melakukan sanksi melanggar pidana.
Kan begitu. Nah, karena itulah menurut
Saya sekarang ini ya.
Kita harus mencapai sebuah titik.
Titik solusi terhadap.
Apakah solusinya FPI yang kemudian.
Mengubah beberapa hal yang menjadi.
Keberatan atau solusinya.
Dari pemerintah untuk menegakkan.
Menurut saya yang paling objektif adalah.
Kewenangannya itu ya kepada.
Sehingga kemudian tidak ada subjektivitas.
Di sana. Nah, saya.
Sendiri sebenarnya orang yang.
Pusaran konflik yang ideologis.
Seperti ini ya. Saya
Jauh sekali dari tradisi seperti itu.
Tradisi saya kan konstitusionalisme.
Saja sesungguhnya. Tapi yang ingin
Saya katakan adalah.
Kesepakatan bangsa kita adalah konstitusi.
Yang di dalamnya adalah Pancasila.
Sebenarnya kita harus bedakan.
Antara hal hal yang sifatnya ideologis.
Atau cuma kegiatan biasa saja?
Nah, dua ini harus di.
Ditata dan betul-betul ditegakkan.
Disiplinnya. Kalau ada yang
Melanggar organisasi apa pun.
Siapa pun, dari mana pun.
Harus dilakukan penegakan hukum.
Ketika pemerintah tidak konsisten.
Misalnya kalau dari sisi kita misalnya.
Dari civil society mau mengkritik pemerintah.
Maka di situlah lahan.
Kemudian organisasi organisasi ini bisa.
Berkembang liar. Oke.
Itu secara konstitusi pegangannya dasarnya.
Dari situ ya, Bang Refli. Terakhir, singkat.
Ke Mas Guntur Romli, jadi Anda menurut Anda bagaimana?
Kemudian dengan segala polemik perizinan ini.
FPI, apakah kemudian secara ideologi
Harus menyamakan dengan pemerintah. Maksudnya gini.
Harus mengubah itu semua atau kemudian.
Memang ya sudah, memang langkah pemerintah sudah benar sekali.
Tidak memberikan izin begitu.
Gimana? Ya, saya tentu saja mendukung.
Kalau pemerintah tidak memberikan izin.
Tidak hanya FPI bilang tidak mau memperpanjang.
Tapi pemerintah harus tegas tidak.
Mengeluarkan izin untuk FPI. Dan.
Kalau bicara FPI ini menurut saya pertarungan.
Konstitusi menurut saya. Ketika saya sebutkan.
Tadi bahwa sejarah dulu FPI pernah mencantumkan.
UUD 45 dan Pancasila.
Tiba-tiba menghapus kemudian mengganti dengan.
Khilafah Islamiyah itu sebagai.
Visi FPI. Kemudian juga adalah.
Jargon-jargon FPI yang merongrong.
Konstitusi NKRI bersyariah misalnya.
Itu kan fatal sekali. Mana ada NKRI?
Dengan syariah itu kan NKRI ya NKRI saja.
Nanti apa? Ada Pancasila Syariah, ada UUD 45.
Syariah. Itu kata syariah.
Yang dipakai untuk merongrong konstitusi kita.
Dan ini menurut saya berbahaya. Jadi.
Mas Refli, ini adalah pertarungan ideologis dan.
Kalau bagi saya ini tidak hanya.
Soal pertarungan politik ataukah.
5 tahunan atau bukan.
Bukan soal SKT soalnya bukan. Ini siapa pun presidennya.
Saya tetap akan menghadapi FPI yang.
Masih melakukan merongrong konstitusi.
Oke, oke, oke. Kita lihat bagaimana kemudian.
Ketegasan pemerintah dan juga.
Negosiasi ini akan.
Berakhir seperti apa antara FPI dan juga pemerintah.
Soal izin ini. Terima kasih banyak Mas Guntur.
Sudah hadir. Terima kasih banyak Bang Refli.
Sudah hadir di layar demokrasi malam hari ini. Kita tunggu.
Seperti apa. Kami masih.
Akan mencoba menghubungi Sekretaris.
Umum FPI Munarman lewat sambungan telepon.
Tapi kami masih akan coba.
Mungkin setelah jeda berikut kami akan.
Upayakan dan kami akan segera kembali dengan.
Informasi lain di layar demokrasi tetap bersama kami.
Di Layar Demokrasi.
Anda kembali di layar demokrasi dan kami
Baru saja terhubung.
Dengan Sekretaris Umum.
Front Pembela Islam atau FPI.
Munarman lewat sambungan telepon yang ada.
Di Palembang malam hari ini.
Selamat malam, Bang Munarman.
Selamat malam, Bung Reinhard. Baik.
Bang Munarman, kami ingin mengkonfirmasi lagi. Artinya sudah
Firm ya, FPI tidak akan melanjutkan.
Perpanjangan surat keterangan.
Terdaftar di Kementerian Dalam Negeri.
Jadi begini, pertama-tama.
Judul dari Layar Demokrasi.
FPI ogah perpanjang izin.
Kita sudah sama-sama tahu tadi sudah.
Dijelaskan oleh Pak Refli.
Bahwa tidak ada terminologi izin.
Menurut saya itu mesti.
Dihilangkan dari pembicaraan.
Karena ormas itu memang.
Tidak membutuhkan izin. Tadi sudah dijelaskan.
Panjang lebar secara konstitusionalisme ya.
Aliran konstitusionalisme. Itu yang pertama.
Yang kedua, saya kira.
Apa yang dikatakan oleh Guntur Romli.
Sebelumnya tadi saya tonton ya.
Memang ini zamannya zaman Roy Bidah.
Tampil ke permukaan. Ya.
Jadi Ruwaibidah ini memang.
Orang-orang yang tidak paham aturan.
Tidak paham masalah, tapi.
Ikut campur dengan urusan.
Seolah-olah mengerti urusan publik.
Nanti kalau kita ikuti omongan Guntur Romli.
Nanti Laut Mati itu difitnahkan.
FPI yang bunuh Laut Mati itu.
Oke, baik, Bang Munarman. Kemudian yang menghapus tadi.
Gurun Sahara menjadi gurun itu nanti.
Yang memotong, menggunduli gurun.
Pohon-pohon di Gurun Sahara nanti dituduhkan.
Ke FPI. Jadi itu saya kira perlu.
Dicatat dari omongan Guntur Romli.
Kemudian dia ngomong tadi menyatakan.
Para petingginya masuk penjara.
Proklamator Indonesia itu masuk penjara.
Berkali-kali juga. Jadi tidak ada masalah.
Soal penjara. Jadi fitnah-fitnah.
Yang dilancarkan oleh Guntur Romli, saya kira.
Tidak layak dikutip sebagai pendapat.
Umum untuk dijadikan.
Standar ya dalam mengukur.
Urusan urusan yang sifatnya konstitusional.
Itu yang kedua. Yang ketiga.
Saya mau sampaikan.
Keormasan di Kementerian Dalam.
Dari 431, 465 ribu ormas, hanya
Yang punya SKT.
Dan di situ bahkan.
Tidak ada yang disebutkan oleh Guntur Romli tadi.
NU. NU tidak punya SKT, jangan salah ya.
Jadi saya katakan sekali lagi.
NU tidak punya SKT. Karena apa? Tadi sudah dijelaskan.
Oleh Pak Rafli Harun.
Bahwa ormas-ormas besar ini keberatan.
Dulu sehingga diadakanlah judicial review.
Dengan undang undang lama itu.
Lahirlah keputusan Mahkamah Konstitusi.
Nomor 82 tahun 2013.
Tidak wajib mendaftar ormas itu.
Jadi suka-suka ormas dong, mau daftar mau tidak.
Jadi tidak bisa dipaksa-paksa, apalagi dengan alasan-alasan.
Ideologis. Itu yang ketiga.
Yang keempat, kalau urusan-urusan.
Khilafah. Memang kenapa?
Kalau FPI memiliki definisi.
Khilafah sendiri. Guntur Romli.
Membuat definisi sendiri kok. Bisa saja.
Dia membuat definisi sendiri. Maka FPI.
Membuat definisi sendiri. Tapi
Definisi tentang khilafah FPI itu bukan.
Definisi sendiri. Karena apa? Karena khilafah.
Versi FPI itu adalah khilafah Imam Mahdi.
Nah, kalau ada orang yang menolak.
Kehadiran Imam Mahdi, bahkan orang-orang.
Di luar Islam pun tahu bahwa akan ada.
Di akhir zaman kekhilafahan yang
Dipimpin oleh Imam Mahdi. Dia kalau berani.
Tolak, tolak saja. Dia akan berhadapan nanti.
Di yaumil akhir pertanggungjawaban dengan.
Ucapannya. Nah, itu yang kemudian soal.
Oki. Ya boleh-boleh saja.
FPI membuat definisi untuk
Menyatukan dunia Islam, negara-negara.
Islam dan mendorong supaya.
Oki lebih efektif. Toh sekarang KTT.
Di Malaysia, di Kuala Lumpur.
Mahathir mengajukan mata uang bersama.
Kan tidak ada masalah. Jadi.
Guntur Romli jangan mengacak-acak.
Seolah-olah FPI membuat definisi.
Sendiri. Ya, suka-suka FPI, mau definisi.
Sendiri mau definisi. Yang jelas kami tidak ikut.
Definisi Guntur Romli. Itu yang keempat.
Yang kelima, soal hisbah.
Hisbah, jadi bukan.
Definisi hizbah yang dikatakan Guntur Romli.
Tadi itu bukan penegakan.
Hukum sendiri. Itu dia keliru ya.
Jadi selalu SPI itu memberikan.
Laporan kepada aparat penegak hukum.
Dan di mana-mana FPI itu justru sering.
Berdampingan dengan aparat kepolisian. Itu pertama. Yang
Kalau soal penegakan hukum.
Di Undang-Undang Indonesia.
Tentang Kitab Undang-Undang Hukum.
Acara Pidana di pasal 100.
Itu disebutkan apabila orang setiap
Orang. Apabila menemukan orang.
Tertangkap tangan melakukan perbuatan.
Melanggar hukum. Pelanggaran hukum itu apa?
Menjual minuman keras tanpa izin.
Itu pelanggaran hukum, tertangkap tangan. Itu boleh.
Setiap warga negara Indonesia melakukan.
Penegakan hukum dan kemudian diserahkan secepatnya.
Kepada kepolisian, apalagi FPI dalam hisbahnya itu.
Selalu kepolisian yang dikedepankan.
FPI hanya memberikan informasi.
Jadi sekali lagi apa yang dikatakan.
Guntur Romli itu ngawur, tidak.
Beralasan, apalagi dia membawa-bawa.
Jubah-jubah agama. Jadi omongan-omongan Guntur Romli.
Tadi tidak patut didengarkan. Kemudian.
Sejak kapan negara ini punya ideologi? Saya mau
Tanya, ideologi apa yang dilanggar?
Bahkan di undang-undang parpol pun tidak ada.
Disebutkan di undang-undang parpol itu tidak.
Bertentangan, azasnya tidak bertentangan.
Tangan dengan Pancasila. Tapi
Tidak berarti tidak harus.
Mencantumkan. Jadi ngawur semua yang.
Dikatakan tadi itu. Nah, yang terakhir saya mau
Ini persoalannya FPI.
Untuk mendapatkan SKT.
Nah, urusan kemudian pihak.
Yang akan menerbitkan SKT.
Mau menerbitkan atau tidak bukan urusan kami.
Lagi kami sudah menjalankan kewajiban kami.
Terbukti dari apa? Dari adanya.
Rekomendasi Kementerian Agama. Dan sekarang.
Ini bola ada di tangan Kementerian Dalam Negeri.
Bukan urusan kami lagi. Jadi bukan urusan kami.
Ogah segala macam. Jadi tolong itu judul.
Dicabutlah, dari tadi saya sudah protes.
sudah lima belas menit hampir saya ngomong tapi nggak dicabut cabut
Itu FPI Yoga perpanjang izin, tidak ada.
Tidak perlu mendaftar, tidak wajib.
Mendaftar. Kami yang jelas sudah.
Menyerahkan semua syarat-syarat.
Administrasinya, bahkan apa perlu.
Yang ditandatangani sudah kami tandatangani.
Tetapi pihak yang menerbitkan yang.
Tidak mau. Ya bukan urusan kami lagi.
Dan kami tidak membutuhkan itu karena kami.
Tidak pernah minta uang, ngemis-ngemis uang.
Dengan dari APBN. Baik.
Bang Munarman, tapi yang jelas begini.
SKT sudah dilengkapi semuanya.
Begitu ya syarat-syaratnya oleh FPI.
Tapi kemudian menurut Kemen
Mendagri, Anda terbentur dengan
ADART yang ini.
Tidak sejalan begitu.
Memang tidak mau mengganti, tidak mau merubah atau
Merasa memang tidak ada yang salah sebetulnya dengan ADRT.
Ya, permintaan itu tidak berdasarkan.
Hukum. Mandat dari mana pemerintah?
Mengatur soal ADART organisasi.
Harus mencantumkan, harus mengubah ini.
Harus membuang kalimat ini.
Dari mana mandatnya? Nggak ada undang-undang.
Tidak ada undang-undang menyaratkan itu.
Jadi bebas-bebas saja, jangan.
Mencampuri urusan rumah tangga orang.
Negara yang sering mencampuri urusan rumah tangga.
Organisasi itu negara komunis, RRC itu sering.
Mencampuri itu sehingga menahan orang-orang Uighur.
Negara-negara komunis, hanya negara komunis.
Kalau negara yang katanya mengaku demokrasi,
Nggak ada urusan urusan rumah tangga.
Kalimat-kalimat di anggaran dasar rumah tangga.
Orang disuruh hapus segala macam.
Itu negara komunis yang begitu.
Jadi menurut Anda tidak ada masalah dengan istilah NKRI.
Bersyariah, Pak ADART soal.
Khilafah dan lain sebagainya. Meskipun kemudian.
Oleh pemerintah bahwa.
Kemudian ini kan harus berdasarkan.
Azas Undang-Undang UUD 45.
Dan juga Pancasila. Tidak ada masalah menurut Anda?
Kalau soal khilafah.
Sudah saya katakan khilafah bagi FPI.
Adalah khilafah Imam Mahdi kalau dalam konsep negara itu. Ya, itu pertama.
Jadi kalau mereka
Mau menantang, tantang saja Rasulullah yang
Menyampaikan informasi tersebut. Jangan nantang kami.
Tantang Rasulullah kalau berani.
Itu yang pertama. Soal kedua.
Soal NKRI bersyariah. Apa yang
Masalah dengan NKRI bersyariah. Toh.
Di Indonesia ini sudah ada undang-undang perbankan syariah.
Ada undang-undang zakat, ada undang-undang haji.
Dan baru-baru ini orang-orang dari luar Islam.
Mendirikan pusat keuangan syariah.
Emang ada masalah apa?
Islam seolah-olah anti syariat.
Tapi ekonomi syariah.
Didirikan di Menara Syariah.
Di pusat yang bukan komunitas muslim.
Maksudnya apa jadi? Kenapa?
Apa semua orang ini apa?
Jadinya fobia terhadap syariah.
Nah, ini kan penyakit. Kalau sudah fobia terhadap
Islam itu ada dua penyakitnya.
Penyakit keterbelakangan intelektual.
Sama keterbelakangan mental kalau udah begitu berarti.
Oke baik, Bang Munarman terakhir.
Singkat saja, artinya memang tidak tetap.
Tidak akan melanjutkan begitu ya.
Perpanjangan SKT ini?
Bukan pertanyaannya bukan sp.
Tidak akan melanjutkan. Yang menerbitkan.
Salah sendiri, kenapa tidak terbitkan?
Kami sudah penuhi semua syaratnya, bukan urusan kami lagi. Jadi begitu.
Jadi menurut Anda bola di tangan Kemendagri saat ini?
Betul, nah itu yang benar itu.
Bola di tangan mereka, jangan di tangan kami dong.
Baik, kita akan tunggu seperti apa Bang Munarman.
Perkembangan soal.
Itu jangan lagi dipasang itu Mas, tolong Mas.
Baik, kami terima sebagai masukan. Terima kasih.
Bang Munarman, Sekretaris Umum Front Pembela.
Islam dari Palembang.
Sumatera Selatan. Kami akan segera kembali.
Dengan sejumlah informasi lain.
sampai jumpa di lain demokrasi